Deklarasi tagar 2019 ganti presiden di 14 kabupaten kota di Kalimantan Tengah.
Larangan kegiatan tagar 2019 ganti presiden disampaikan Sugianto.
Setelah menghadiri kegiatan deklarasi damai semua partai pemilu.
Dengan Polda Kalimantan Tengah Kamis pagi.
Sugianto Sabran mengatakan penolakan deklarasi tagar 2019 ganti presiden.
Dilakukan untuk menciptakan keamanan dan ketertiban di tengah masyarakat Kalimantan Tengah.
Walaupun sampai saat ini, deklarasi tagar 2019 ganti presiden belum terlaksana.
Sugianto Sabran sebagai kepala daerah tingkat 1 telah menyampaikan pelarangan tersebut.
Ia menambahkan tagar 2019 ganti presiden dinilai tidak wajar.
Lantaran kurang beretika, seharusnya kata ganti presiden dibuang.
Sugianto menyatakan silakan berdemokrasi asalkan beretika.
Presiden. Ya kata gantengnya itu yang dibuang. Dibuang ya. Ya, Siapa pun yang ingin yang jadi presiden itu silahkan. Berarti tidak wajar ya?
Tapi kan kita lebih baik memakai yang kita tetap harus beretika untuk menciptakan politik yang dinamis.
Dia berjalan tapi yang pakai ITK.
Pemerintah provinsi nanti melarang adanya deklarasi tagar ganti presiden kalau misalkan ada di Kota Palangkaraya?
Saya larang. Saya larang. Oh, secara tegas Saya sudah sampaikan dengan Pak Kapolda, Pak Danrem di Kalteng.
Daripada isu-isu yang ingin memecah belah masyarakat.
Di akar rumput udah itu silahkan di provinsi lain, tapi Kalteng saya larang.
Oke, makasih Pak Gubernur.
Sampai juga dengan ketua adat.